Dari Sidoarjo, tanpa upacara keagamaan, 7 jenazah terduga teroris pelaku bom bunuh diri di sejumlah gereja di Surabaya.
Minggu pagi dimakamkan di pemakaman orang tak beridentitas.
Sementara, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyikapi penolakan pemakaman terduga teroris oleh warga Surabaya adalah sesuatu yang wajar.
Tujuh jenazah teroris pelaku bom bunuh diri di gereja dan Mapolrestabes Surabaya.
Minggu pagi akhirnya dimakamkan di pemakaman orang tak beridentitas Jalan Maijen Sungkono, Kabupaten Sidoarjo.
Tanpa prosesi keagamaan, ketujuh jenazah langsung dimakamkan di tiga liang lahat yang telah disediakan.
Jenazah adalah Fadila Famela Rizkita dan Muhammad dari Satria dimakamkan lebih dulu dalam satu liang lahat.
Kemudian Fadil Sari, anak pelaku bom bunuh diri di Gereja Kristen Indonesia, Jalan Diponegoro, dimakamkan satu liang lahat bersama saudaranya Famela Rizkita.
Dan Muhammad Dafa Alfiah juga dikebumikan dalam satu liang lahat.
Sedangkan dua jenazah lainnya, yakni Tri Murtiono dan Tri Ernawati, dikebumikan dalam satu liang lahat.
Sekarang dimakamkan hari ini 7.
Total berarti udah berapa, Pak, ini?
Total berapa? Kemarin 3.
Oke, total ada berapa, Pak?
Kemarin 3, sekarang 7, berarti ada 10.
Pemakaman ini sesuai dengan permintaan dari Majelis Ulama Indonesia Surabaya yang sebelumnya berkoordinasi dengan pemerintah kota Surabaya.
Wali Kota Surabaya menganggap wajar bila selama ini terjadi penolakan oleh warga Surabaya.
Hal ini merupakan reaksi spontan terhadap rekam ulah pelaku teror yang mengakibatkan belasan korban jiwa.
Ya nanti polisi sudah tahu kok, kepolisian sudah tahu, makanya kan nggak di Surabaya.
Nggak di Surabaya, makanya dimakamkan di tempat lain karena ya memang yang korbannya banyak kan di Surabaya.
Hingga saat ini tersisa tiga jenazah pelaku teroris, yakni Dita Oepriarto dan kedua anaknya Yusuf Fadil.
Risma menyerahkan sepenuhnya perihal pemakaman mereka kepada aparat kepolisian.